Nama saya Ibu Utia, umur saya 46 tahun.
Saya bekerja sebagai PNS, guru agama Islam di SD Negeri 2 Irorejo.
Dan di samping itu saya mendedikasikan hidup saya merawat orang-orang yang sakit jiwa itu.
Dikarenakan ya panggilan hati, karena saya dulu pernah merasakan.
Jadi saya sekeluarga itu 4 orang terkena sakit semuanya.
Nah, setelah saya bisa mengendalikan diri dan dianggap sembuh,
Saya bersama keluarga bersatu untuk membimbing mereka yang senasib tapi tidak seperjuangan.
Biar mereka itu menemukan jalan untuk menemukan hidup yang sebenarnya.
Alunan musik dan suara nyanyian terdengar dari sebuah rumah di Dusun Juru Tengah.
Desa Erorejo, Wonosobo, Jawa Tengah.
Inilah salah satu terapi yang diterapkan rumah penampungan Zikrul Ghofilin.
Para penghuni rumah bernyanyi dan berjoget sesuka hati untuk menghilangkan stres.
Rumah penampungan inilah yang dikelola Utiah selama 10 tahun terakhir dibantu tiga orang adiknya.
Utiah menerapkan sistem subsidi silang untuk menggerakkan rumah penampungan ini.
Masih bisa sedikit buat besok pagi, terus kita kasih masak lagi beras kan nggak terlalu banyak.
Jadi buat makan pagi tinggal nanti lauknya gitu. Jadi 35 kilo.
Untuk sayur-sayuran saya nggak pernah ngitung lah, pokoknya yang habis ya beli, habis beli.
Di malam hari, sholat berjamaah dan zikir bersama menjadi agenda wajib para pasien.
Para pasien pun mendapat kesempatan untuk menuangkan.
Keluh kesahnya.
Sibuk mengelola rumah penampungan pasien sakit jiwa tidak membuat Utiah melupakan tanggung jawabnya.
Sebagai seorang guru agama Islam di sekolah dasar negeri.
Utia, sahabat jiwa.
Menyembuhkan.
Dengan hati.
Ketulusan dan keikhlasannya mengobati dan menampung penderita sakit jiwa.
Seperti sebuah oase di tengah gurun tandus.